Bagaimana kemudian kondisi di luar negeri, tepatnya di Tiongkok?
Ada mahasiswi yang tetap bertahan di Tiongkok dan memilih tidak pulang ke tanah air.
Melalui sambungan telepon kita tersambung dengan Dwi Wijayanti.
Selamat malam waktu Jakarta, Dwi.
Ini saya penasaran, Dwi, kenapa Dwi tidak pulang?
Apakah keluarga Anda tidak cemas dengan kondisi Anda?
Tadinya awalnya sebelum virus corona itu muncul.
Tadinya emang sengaja nggak pulang karena ingin melakukan beberapa eksperimen sederhana.
Karena saya udah masuk mau ke semester 2, jadi mau fokus ke penelitian.
Tapi ternyata di akhir Desember, awal Januari virus corona datang.
Jadi penelitiannya, eksperimennya tertunda.
Itu alasannya kenapa salah satunya saya nggak pulang gitu.
Keluarga bagaimana di Indonesia? Apakah cemas atau setiap hari menelpon?
Bagaimana komunikasi dengan keluarga, Dwi?
Kalau keluarga, kalau masalah cemas, emang cemas.
Cuma saya selalu meredakan mereka bahwa saya dalam kondisi yang baik-baik saja.
Saya selalu setiap hari berkomunikasi.
Dengan keluarga, selalu telepon, memberikan kabar.
Kalau saya di sini selalu baik-baik saja.
Sekarang Dwi posisinya di mana?
Kabarnya di wilayah Dui ini ada warga yang kemudian positif menderita corona.
Apakah itu betul?
Ya, untuk selama dari awal di akhir Desember sampai awal Januari.
Untuk di Yangling sendiri itu belum ada yang terinfeksi.
Tapi di akhir Januari kemarin, tepatnya seminggu yang lalu.
Ternyata satu orang terdeteksi, namun sudah diisolasi di rumah sakit.
Karena akibat itu, untuk mahasiswa yang masih di kampus dilarang untuk pergi-pergi.
Artinya kegiatan Dwi hanya di kampus saja, apakah di lingkungan kampus?
Apa di dalam dormitori atau bagaimana?
Untuk saat ini kita diharuskan untuk di dalam dormitory.
Tidak boleh keluar dari kampus atau tidak boleh keluar dari dormitory gitu.
Untuk seperti kebutuhan makan, kemudian kebutuhan-kebutuhan penting lainnya bagaimana?
Apakah ada pasokan misalnya dari KBRI atau dari pemerintah setempat?
Untuk pasokan makanan kita disediakan dari kampus.
Staf yang mengurusi bagian mahasiswa internasional.
Telah bekerja sama dengan supermarket terdekat, kemudian penjual buah dan sebagainya.
Jadi ketika mahasiswa sini membutuhkan sesuatu,
Kita tinggal bilang ke gurunya, kemudian gurunya akan memesankan dan akan diantar.
Jadi mereka berupaya untuk kita tidak keluar dari dormitory.
Dwi, ini kan provinsi tempat Anda tinggal ini.
Di Provinsi Shaanxi ini bersebelahan dengan Provinsi Hubei ya.
Yang sekarang kondisinya lockdown. Ya, betul.
Sebenarnya berapa jarak tempat Anda dengan perbatasan dengan Provinsi Hubei?
Untuk jarak saya kurang tahu masalah jarak seperti itu.
Tapi emang benar untuk provinsi saya emang dekat dengan Provinsi Hubei.
Tapi untuk masalah kenapa penyebaran di Provinsi Shanxi itu untuk tanggal.
Pertanggal 6 itu di Shanxi itu yang sudah terinfeksi itu ada 165 ya.
Untuk Provinsi Shanxi.
Tapi untuk di Yangling sendiri baru satu gitu.
Apakah banyak teman-teman Dwi, teman-teman kita yang dari Indonesia?
Yang kemudian masih bertahan di sana, mungkin satu kampus juga dengan Dwi?
Untuk satu kampus, saya sendiri.
Tapi untuk di Provinsi Shanxi itu ada sekitar.
56 mahasiswa.
Pasti beberapa hari yang lalu.
Sebelum Anda kemudian ditempatkan.
Hanya di dormitori saja.
Anda bisa berkeliling.
Di luar kampus, bagaimana?
Apa ya, kemudian Anda
Melihat aktivitas di sana? Apakah
Normal atau seperti yang
Kita lihat dari foto-foto atau video.
Di Provinsi Hubei, Dwi?
Orang terinfeksi di Yangling.
Kita kegiatannya masih.
Normal aja. Jadi kita bisa.
Ke supermarket sendiri, kemudian.
Di supermarket masih ramai.
Namun tetap menggunakan.
Masker dan sebagainya.
Untuk aktivitas masih.
Tapi untuk harga-harga sendiri, Dwi, di sana? Sebelum ada satu orang yang
Untuk harga-harga sendiri waktu Anda
Kemudian pergi ke supermarket, apakah sudah ada
Untuk harga tidak ada.
Tidak mengalami kenaikan harga, cuma untuk.
Emang di tempat-tempat.
Sudah tidak menyediakan.
Jadi yang menyediakan hanya bagian kampus saja.
Dwi, ini di Yangling.
Ada satu yang.
Kemudian positif ya.
Selain kemudian menempatkan
Atau melokalisir masyarakat untuk
Tetap di dalam rumah, apa saja kemudian
Kebijakan yang dikeluarkan oleh
Yang paling utama adalah satu, tidak.
Kita yang ada di Yangling.
Tidak boleh keluar dari Yangling.
Ataupun orang yang dari luar tidak boleh.
Masuk ke Young Living. Jadi ada.
Gate untuk masuk itu ada.
Ada security yang.
Atau satpam yang menjaga.
Nunjukin identitas dan sebagainya.
Terus dilakukan pengecekan dan sebagainya.
Jadi sudah ada penutupan.
Mengingat di kampus Anda hanya
Anda satu-satunya WNI di sana.
Apakah Anda pernah menerima telepon?
Atau berkomunikasi dengan KBRI?
Satu provinsi kita.
Gabung atau kita.
Buat dalam satu grup.
Yang masih bertahan di China.
Berkomunikasi dengan KBRI.
Berarti Dwi ini.
Belum ada rencana untuk pulang atau
Melihat teman-teman kita yang sudah pulang.
Ke Indonesia, apakah Dwi berpikir untuk
Berpikiran pulang, pastinya pengen pulang.
Cuma saya berpikir ketika saya.
Terinfeksi di jalan. Karena.
Di sini saya merasa aman.
Kemudian ketika saya.
Di transit, kemudian.
Terinfeksi, saya takutnya.
Malah menginfeksi keluarga saya dan.
Orang-orang sekitar. Jadi.
Menurut saya lebih aman di sini.
Sampai kondisinya emang benar-benar.
Dwi, ini kan di Indonesia.
Meskipun belum ada yang.
Saja tidak, ini kan panik.
Berbondong-bondong untuk membeli masker.
Tips dari Anda yang memang berada
Dekat dengan lokasi.
Yang kemudian menyebarkan virus.
Corona ini apa? Tips untuk menjaga
Kesehatan di tengah wabah virus corona?
Yang pertama, kita wajib menjaga.
Kesehatan, daya tahan tubuh kita.
Karena itu yang paling penting.
Karena virus itu akan lebih cepat.
Tumbuh atau masuk ke dalam tubuh kita.
Ketika kita lagi ngedrop. Jadi.
Sepanik apa pun, kita boleh waspada.
Tapi tidak boleh panik.
Antisipasinya mungkin harus selalu pakai masker ya.
Masker yang dianjurin.
Kemudian jangan terlalu sering untuk.
Berdekatan dengan orang banyak atau.
Di tempat umum.
Kemudian sering menggunakan sabun.
Ketika cuci tangan. Jadi setelah keluar.
Setelah memegang sesuatu dari luar.
Kita diharuskan untuk cuci tangan.
Kemudian ketika sudah biasanya sudah mengalami.
Seperti tanda-tanda batuk, demam tinggi, dan sebagainya.
Sebaiknya untuk segera mengeceknya ke dokter.
Baik, terima kasih perbincangannya malam ini.
Dwi Wijayanti, mahasiswi Northwest.
ANF University di Yangling, Provinsi Shanxi.
Semoga Anda selalu sehat.